Kita awali CNN Indonesia Today dari kasus dugaan pembunuhan dan penipuan yang dilakukan Dimas Kanjeng Taat Pribadi. Ya.
Di mana korban penipuan Taat Pribadi asal Situbondo Sabtu malam melapor ke posko pengaduan korban kriminal Taat Pribadi di Mapolres Probolinggo, Jawa Timur.
Korban mengaku dirugikan ratusan juta dan juga hanya ditukar peti gaib pendatang uang.
Muhammad Abdul Junaidi Sabtu malam mendatangi Mapolres Probolinggo untuk melaporkan aksi penipuan yang dilakukan Taat Pribadi.
Pria asal Situbondo ini mengaku telah ditipu oleh Taat Pribadi senilai uang mahar 205 juta rupiah.
Korban bergabung menjadi pengikut Padepokan sejak tahun 2011 setelah diajak Ismail yang diduga tewas dibunuh pengikut Taat Pribadi.
Korban tertarik menjadi pengikut Taat sejak melihat tampilan video Taat Pribadi.
Yang bisa mengeluarkan lembaran uang dari genggaman tangan.
Junaidi akan membongkar rahasia Taat Pribadi termasuk bongkar-bongkar tempat penyimpanan uang.
Dan dalam laporannya, Junaidi membawa barang bukti berupa gayung, bak plastik, kain putih 3 meter, dan peti gaib yang diklaim bisa mendatangkan uang.
Saya sejak 2011 awal sebelum Bu Marwah masuk.
Nanti Bu Marwah yang melindungi Kanjeng, nanti saya bantah semuanya.
Termasuk saya tahu, saya bongkar semua bunker-bunker yang ada di kota sama di Kraksan sini.
Jadi bunker yang tersembunyi, Mas.
Yang tersembunyi yang belum dikasih garis polisi, nanti saya bongkar.
Isi bunker itu uang asli dari beberapa tokoh politik yang mencalonkan diri.